Cara asik untuk bisa mencintai dan juga lebih meresapi lagi nilai-nilai Pancasila.
Mungkin kalau kita lihat ada juga informasi ya, kalau di medsos mungkin Anda followers dari Mas Addie MS untuk merayakan atau memperingati hari kelahiran Pancasila.
Juga Mas Adi ini mengajak netizen, masyarakat Indonesia, generasi muda Indonesia nanti berkumpul pada hari Sabtu mendatang, Sabtu depan itu untuk sama-sama menyanyikan lagu Pancasila.
Oh, bukan di balai kota seperti waktu itu ya.
Ini bukan promosi ya, hanya informasi ya.
Tapi itu cara asik lagi, cara asik untuk memperingati dan mencintai Pancasila.
Karena dianggap tadi Fani juga merasakan belakangan ini kayaknya kok nilai-nilai Pancasila kok kayaknya agak luntur ya kalau kita melihat bagaimana perpecahan yang ada di masyarakat.
Ya, Presiden Joko Widodo dalam wawancara dengan detik.com pada Rabu kemarin juga menegaskan bagi siapa pun yang katanya mengganggu bahkan mau atau ingin mengganti Pancasila dan mengganggu keutuhan NKRI.
Tidak ada upaya.
Hukum lain selain katanya digebuk.
Digebuk beberapa waktu lalu presiden lebih kasar lagi, lebih tegas lagi.
Digebuk dan ditendang katanya.
Waduh, itu kata-kata yang cukup tegas dan cukup berani dari presiden ya.
Dan berikut ini pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Ya, kita ini kan bekerja atas dasar konstitusi dan kehendak rakyat.
Kalau saya selalu saya sampaikan, kalau sudah keluar dari koridor hukum,
Apalagi sampai ingin mengganti Pancasila, ingin ganti.
ingin membawa kita tidak berada pada bingkai negara
45.
Ingin membawa.
Kita tidak.
Berada pada.
Bingkai.
Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Bhinneka Tunggal Ika ya.
Udah nggak ada kata yang lain.
Ya, digebuk dalam sebuah koridor konstitusi.
Dalam sebuah koridor hukum.